Masih lainnya, pengendara mobil minibus menabrak showroom mobil mewah di kawasan Pantai Indah Kapuk 2, Kabupaten Tangerang.
Sebuah mobil mewah ringsek akibat tabrakan.
Saudara, viral di media sosial video amatir yang merekam kerusakan di sebuah showroom mobil mewah pasca tabrakan.
Bagian depan salah satu mobil yang ditaksir bernilai miliaran rupiah ini tampak ringsek usai ditabrak mobil minibus berwarna hitam.
Selain itu, panel besi kaca depan showroom patah hingga kaca pecah berserakan.
Polisi menyebutkan tabrakan terjadi Rabu lalu.
Polisi masih memeriksa pengemudi minibus berinisial JS yang diamankan di tempat kejadian perkara.
Pengaruh minuman keras saat mengendarai mobil.
Pada saat lewat jalan di situ, dia dalam kondisi yang mungkin di tengah pengaruh alkohol sehingga pada saat menyetirkan mengemudi kendaraan tidak terkendali sehingga menabrak mobil tersebut.
Namun ini tetap kita lakukan pendalaman apakah ada motif lain.
Namun sampai saat ini adalah terkait masalah.
Pengaruh alkohol, jadi seperti itu.